Kepolisian Daerah Jawa Barat menggelar rapat koordinasi dengan pejabat di Provinsi Jawa Barat.
Untuk menyikapi kasus pembakaran bendera di Garut, Jawa Barat Selasa siang.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan Kapolda Jawa Barat meminta masyarakat tenang.
Dan menyerahkan kasus ke pihak kepolisian.
Kepolisian Daerah Jawa Barat menggelar rapat di Markas Polda Jawa Barat Selasa siang.
Selain dihadiri Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil,
Rapat juga dihadiri Ketua MUI Jawa Barat Rahmat Syai'i.
Serta Panglima Kodam Siliwangi, Maijen Besar Harto Karyawan.
Gubernur Ridwan Kamil meminta masyarakat tenang.
Dan menyerahkan seluruh proses hukum kepada pihak kepolisian.
Rencananya Polda Jawa Barat akan mendatangkan sejumlah ahli.
Untuk memastikan adanya unsur pidana dalam kasus pembakaran bendera tersebut.
Kita menyesalkan terjadinya peristiwa tersebut. Yang kedua, kita meminta semua pihak menahan diri, baik di Garut, di Jawa Barat maupun di provinsi-provinsi lain, dikarenakan kepolisian sudah berhasil mengamankan.
Dan akan melakukan proses selanjutnya untuk melihat apakah ada aspek-aspek hukum pidana.
Terkait peristiwa yang terjadi.
Mudah-mudahan dalam waktu tidak terlalu lama.
Kepolisian akan memberikan penjelasan lebih lanjut.
Tapi per hari ini saya kira.
Itu sudah dilaksanakan dengan baik oleh Polres Garut.
Dalam koordinasi arahan dari Polda Jawa Barat.
Kami dapat informasikan dari fakta sosial yang kemarin terjadi di Kabupaten Garut.
Tepatnya di alun-alun Limbangan.
Terjadi peristiwa pembakaran bendera HTI yang dilakukan oleh tiga orang.
Sementara tiga orang atas inisial pertama A.
Yang kedua M.
Yang ketiga F.
Sekarang sedang dilakukan pemeriksaan.
Saya sudah perintahkan Kapolres Garut untuk melakukan pemeriksaan mendalam.
Kepada tiga orang tersebut sampai tuntas.
Kemudian tentunya kaitan dengan aspek pidana.
Polda sudah berkoordinasi dengan ahli hukum pidana dan agama.
Besok insya Allah, besok siang akan hadir di Polda untuk melakukan.

mereka menunggu kepol leninan awam dibika di luar tempat berdekatan
terima kasih atas kerjasama dan keserangan saya berbicara dengan usted
dan juga saja saya juga dan lupa ingin mengucapkan kata mendapatkan kes varias media
jika anda sedang emmy